Kebun anggrek di Sewon, Bantul, Yogyakarta ini tak pernah sepi pengunjung.
Setiap hari ada saja warga yang datang.
Sekedar melihat-lihat atau memang sedang berburu anggrek.
Pemiliknya, Narwati, benar-benar tak menduga kondisi ini.
Kebun anggrek itu awalnya hanyalah tempat untuk menyalurkan hobi.
Ia dan suaminya, Sutikno, suka merawat tanaman hias, terutama anggrek.
Keluarga ini sebenarnya mempunyai pekerjaan berjualan kasur.
Namun pandemi membuat penghasilan mereka menurun drastis.
Mereka pun mencoba mencari peruntungan dengan membudidayakan anggrek dan menjualnya.
Di luar dugaan, usaha coba-cobanya itu menuai untung hingga jutaan rupiah.
Peluang kemarin pandemi itu kan masih banyak waktu longgarnya.
Jadi untuk kesibukan.
Saya suka berburu anggrek.
Terus sepertinya peluang di situ banyak juga untuk masa-masa seperti ini kan.
Narwati menjual anggrek dengan harga mulai dari Rp45.000 hingga ratusan ribu rupiah untuk anggrek hibrida.
Sedangkan jenis anggrek spesies seperti jenis Grama, Discolor, Tanimbar, Merauke, dan anggrek tebu.
Dibanderol dari harga Rp2 juta.
Hingga 12 juta rupiah. Dari keberagaman sih sebenarnya, dari anggrek itu bisa ngeluarin beberapa warna dengan ketahanan yang kuat, menurut saya juga kuat.
Dan harga yang masih bisa affordable.
Kebetulan juga mama koleksi, jadi sekalian cari-cari buat nambahin koleksi.
Bagi para pencinta tanaman, memelihara anggrek memiliki kepuasan tersendiri.
Apalagi ketika tanaman yang dirawat sejak kecil dapat tumbuh dan berbunga dengan baik.
Dalam kondisi pandemi, hobi merawat tanaman memang menjadi pilihan yang
Semua kegiatan itu bisa Anda lakukan.